Pengungsi Palestina meninggalkan kota selatan Gaza, Rafah.
Menyusul serangan Israel yang menewaskan puluhan orang pada minggu lalu.
Serangan Israel di kamp pengungsi Palestina telah memicu kemarahan masyarakat internasional.
Pengungsi Palestina meninggalkan kota selatan Gaza, Rafah. Eksodus ini menyusul serangan baru Israel yang menewaskan puluhan orang di Rafah pada Minggu 26 Mei lalu. Sedikitnya 50 orang meninggal.
Dan lebih dari 200 orang pengungsi mengalami luka akibat serangan udara Israel ke kota Rafah.
Serangan Israel di kamp pengungsi Palestina telah memicu kemarahan masyarakat internasional.
Serangan demi serangan yang dilancarkan sejak awal Mei telah menyebabkan hampir 1 juta orang mengungsi dari Rafah.
Mereka sekarang mencari perlindungan di tengah perang.
Amerika Serikat dan sekutu dekat Israel lainnya telah memperingatkan.
Agar tidak melakukan serangan besar-besaran di kota Rafah.
Mahkamah Internasional juga telah meminta Israel untuk menghentikan serangannya di Rafah.
Namun Israel tidak menggubris.
Di sisi lain, derita warga Palestina di Gaza makin terasa.
Warga mengalami kesulitan untuk membeli makanan karena kebanyakan dari mereka sudah tak memiliki pekerjaan.
Meski harga produk makanan di jalur Gaza mulai turun,
Tetap tak mampu membeli makanan karena tidak memiliki uang.
Kini sayur mayur, buah-buahan, gula, dan bahan pangan lainnya tersedia di pasar dengan harga lebih murah.
Namun banyak warga Palestina yang kehilangan pekerjaan dan menghabiskan tabungan mereka.
Sejak dimulainya perang Israel Hamas bulan Oktober 2023 lalu.
Banyak dari mereka sudah tak mampu lagi memenuhi kebutuhan sehari-hari.
اليومين هدول أحسن باقي الأيام.
harga perang yang dulu berharga hampir sama dengan harga perang yang dulu
Sementara itu, biaya pengangkutan barang dari Mesir biasanya 3 kali lipat lebih mahal.
Dibandingkan biaya pengangkutan barang dari Israel atau Tepi Barat yang masih diduduki Israel.
Pengiriman barang dari tepi barat tanpa ada pajak dan bea masuk.
Pun menumpuk di perbatasan.
Mereka yang datang dari tepi barat dan Israel harus melewati dua pos pemeriksaan.
Pos 1 berada di dekat kota Hebron di tepi barat.
Dan satu lagi di perbatasan Kerem Shalom yang menghubungkan Israel dengan jalur Gaza.
Pemeriksaan di Kerem Shalom tidak seketat yang dilakukan di perbatasan Rafah dengan Mesir.
Bank Palestina membuka salah satu cabangnya di Jalur Gaza.
Yang memungkinkan beberapa orang menarik uangnya di sana.
فرق الأسعار ما بين فترة.
فلوس، فيش مادة مع الناس، المادة ميتة.
يعني ناس تحت الصفر. اللي.
والشعب ميت.
Sebanyak 2,3 juta penduduk Gaza berjuang untuk mendapatkan makanan.
Dan 1,1 juta orang menghadapi tingkat kekurangan pangan yang sangat parah.
Meningkatnya serangan Israel di kota selatan Rafah telah membuat pengiriman bantuan.
Tidak mungkin melewati penyeberangan di Rafah.
Rafah merupakan sumber utama bahan bakar dan makanan yang masuk ke Gaza.
Israel memang membuka penyaluran bantuan melalui Kerem Shalom.
Operasi militer Israel mempersulit perjalanan.
Untuk mengambil bantuan dari Kerem Shalom untuk didistribusikan.
PBB menghentikan distribusi makanan di kota Rafah, Gaza Selatan.
Karena kurangnya pasokan dan situasi keamanan yang memburuk.
Akibat meluasnya operasi militer Israel.
Jumlah warga sipil Palestina yang tewas akibat serangan Israel di jalur Gaza.
Mencapai 36 ribu orang.
Tentara Israel membunuh 66 warga Palestina.
Sementara 383 lainnya mengalami luka-luka.
Pesawat tempur dan drone Israel mengebom 75 target di Gaza.
Otoritas Palestina terpaksa menutup salah satu rumah sakit.
Yang masih berfungsi di Gaza karena ada operasi militer.